Sejumlah relawan Forum Pemenangan Bumbung Kosong Kediri dengan tekun mengamati perolehan suara.
Berbagai TPS di Kabupaten Kediri Rabu siang. Forum ini mengklaim memiliki relawan di 3 ribuan TPS.
Memasok data perolehan suara secara real time. Forum pemenangan bumbung kosong ini berisi orang-orang.
Yang tidak puas dengan calon tunggal pada pemilihan Bupati Kediri kali ini. Mereka aktif.
Mensosialisasikan kotak kosong agar warga Kediri punya alternatif. Mereka juga menganggap
Calon tunggal tidak sehat untuk proses demokrasi. Kita menganggap demokrasi kita tercederai dengan
Adanya fenomena calon tunggal. Bagi kami namanya demokrasi itu memberikan ruang perbedaan, tetapi.
Dengan memberikan hanya calon tunggal, itu sama saja menafikan perbedaan. Pilkada Kabupaten Kediri.
Hanya diikuti oleh pasangan Hanindito Himawan dan Dewi Ulfa yang memborong.
Rekomendasi semua partai di DPRD Kabupaten. Dito yang merupakan anak Menteri Sekretaris.
Kabinet Pramono Anung dan elit PDIP Perjuangan mengaku tidak peduli dengan gerakan yang mendukung.
Mensikapi secara serius sebenarnya karena saya menganggap bahwa bumbung kosong itu dinamika.
Politik artinya di saat orang mempunyai pandangan yang berbeda itu hal yang sangat lumrah dan itu menjadi hak.
Setiap warga negara untuk mempunyai pilihan yang berbeda. Tapi saya yakin masyarakat Kabupaten
Kediri akan memilih secara rasional. Pada Pilkada serentak 2020, ada 25 daerah yang memiliki hanya
Satu pasangan calon. Selain di Kabupaten Kediri, di Jawa Timur ada Kabupaten Ngawi yang juga memiliki
Calon tunggal. Pengamat politik Universitas Negeri Surabaya, Awang Darmawan, mengatakan.
Sulit berharap adanya pemerintahan yang baik dan bersih jika calon tunggal memenangkan pilkada.
Para calon harus membuktikan bahwa fungsi kontrol parlemen tetap berjalan meski mayoritas partai.
Menjadi pengusungnya. Dewan di Kabupaten Kediri ini akhirnya menjadi tidak bisa melakukan to control yang
Begitu kuat karena yang menjadi calon kepala daerah dan terpilih itu adalah calon.
Yang memang itu diusung oleh partai politik tersebut. Sehingga fungsi dari pengawasan, fungsi dari apa namanya, fungsi dari proses nanti bagaimana.
Legislasi yang dilakukan oleh anggota dewan itu nanti akan terkesan akhirnya ya ini adalah proses.
Satu kompromi yang sudah selesai dari masyarakat akhirnya berfungsi sebagai to control, menjadi benar-benar.
Pengawas kepada kerja-kerja dari anggota dewan dan kepala daerah di Kabupaten Kediri. Pilkada Kabupaten Kediri diikuti oleh lebih
Dari 3.000 orang yang masuk dalam daftar pemilih tetap atau DPT. Rangga Umara, Didin Iswandani, Kediri,